Jika selama ini kita hanya mengetahui jamur hanya berwarna putih,
Ternyata ada juga yang berwarna-warni.
Seperti jamur pink yang dikembangbiakan warga Jember, Jawa Timur.
Warnanya yang indah dengan kandungan gizinya yang tinggi.
Membuat jamur merah muda ini menjadi primadona baru di kalangan pembudidaya jamur tiram.
Memanfaatkan rumahnya di Desa Jubunglor, Kecamatan Sukorambi, Jember.
David Lutfianto menekuni usahanya membudidayakan jamur tiram.
Dalam 3 tahun menggeluti usahanya, beberapa jenis jamur tiram sudah dicoba untuk dibudidayakan.
Salah satunya jamur pink yang kini mulai banyak diminati.
Dari warnanya, jamur pink memang berbeda.
Dari jenis jamur lainnya.
Warnanya yang merah muda membuat jamur ini terlihat mencolok.
Selain juga indah dipandang mata.
Selain warnanya yang menarik, jamur pink ternyata juga memiliki
Kandungan gizi yang lebih lengkap.
Tekstur rasanya pun mirip daging ayam.
Yang membuat banyak warga menyukai jamur jenis ini.
Sementara bibit jamur dengan nama latin Pleurotus flabellatus ini
Bisa didapatkan langsung dari penjual bibit jamur.
Yang tersebar di beberapa kota.
Di Jember mungkin ini yang baru pertama kali.
Masih belum.
Banyak yang kenal. Mbak sendiri tahu dari mana? Dari media sosial atau penasaran? Dari.
Ya tahunya dari media sosial.
Cara pembudidayaan jamur pink ini sendiri tidak berbeda.
Dengan jenis jamur tiram lainnya.
Jamur ini dapat tumbuh subur dalam media campuran serbuk gergaji dan bekatul.
Dengan perawatan normal dalam suhu kamar.
Jamur pink bisa dipanen dalam waktu 45 hari dari usia 0 pembibitan.
Proses produksi dan media sama.
Cuman beda indukan saja.
Jadi kalau indukannya yang putih memang indukan putih.
Kalau merah muda, indukannya memang merah muda.
Harga jual jamur pink ini sendiri berada di kisaran Rp15.000 per kilonya.
Atau rata-rata lebih mahal Rp3.000 dibanding dengan jamur tiram putih.
Hal inilah yang turut mendorong semakin bermunculannya pembudidayaan jamur pink.
Seiring semakin banyak permintaan jamur ini di pasaran.
Saiful Kusmandani, Jember.